sampai jumpa di video selanjutnya

Padahal kan itu dapetnya lebih gede. Kalau soal penghasilan mah sama aja, tergantung kitanya. Lah, sama aja gimana? Ya kalau kita malas.
Ya sama aja, nggak dapat banyak juga.
Iya kan, Pak Haji?
Itu sama aja.
Kalau mau dapet duit banyak, ya kudu rajin.
Si Tati udah pulang dari Sukabumi, Jak? Udah. Iya.
Kagak mikirin lagi.
Saya nggak mikirin.
Lah, emang kenapa?
Saya kan jarang ajak dia jalan-jalan.
Kemarin kebetulan waktu dia mau ke Sukabumi masih Iyo. Iya.
Udah lama kagak jalan-jalan.
Bang Pak Haji mau jalan-jalan ke mana?
Gua aja masih bingung.
Kalau gue jalan-jalan, yang jaga warung siapa?
Cendol manis dingin.
Det, si Indro jadi pindah hari ini, Det?
Ntar gue mau mampir ke kontrakannya, bantuin dia.
Ntar gue ikut ya.
Tapi gue nyari tambahan dulu buat ongkos ke kampung isi ini.
Katanya tadi cuma nanya doang.
Kalau tadi cuma nanya, tapi sekarang saya mau ngojek.
Buru-buru amat lo, Jak.
Kalau saya kelamaan di sini, kagak dapat rezeki ntar.
Pak Haji, saya habis jalan.
Jangan ditanyain dulu.
Ngasuh aja dulu dah.
Lu jadi ke kampungnya Tini?
Harus jadi, Det.
Ini penting buat gua.
Bawain gue oleh-oleh ya.
Mana, Det?
Perut gue lapar.
Jagain gerobak gue ya.
Yang satu lagi udah matang juga.
Bentar lagi, Mak.
Sekalian lo ambil krimnya di kulkas ya.
Buat apa, Mak?
Sebelum asar anterin kue.
Ih, Tati gak bakalan lupa, Mak.
Bilang sama dia.
Jangan sampai lupa.
terus terus terus
Siap.
Abang kelihatannya capek.
Kalau ngojek jam segini itu pas ngantuk-ngantuknya.
Pas kalau gitu.
Saya punya jamu sehat yang bikin badan seger setelah kerja.
Kalau abang mau nih.
Saya kasih murah deh harganya.
Ojek. Tolong anterin saya. Pak Haji, saya makan kagak dikasih air.
Kalau kopi kan bayar.
Mau yang gratisan aja lo.
Pak Haji jangan cemberut gitu.
Saya kagak jadi pesen teh.
Gue kagak cemberut.
Iya. Yang rata krimnya.
Ini saya ratain yang bagus.
Nanti saya kasih keju yang banyak.
Biar yang mesen seneng beli kue di emak.
Mbak Yanti, namanya bolu keju ya pasti pakai keju.
Saya kan cuma jelasin doang.
Nggak usah dijelasin, semua orang juga udah tahu kali begitu.
Betul kata si Yanti, Tati.
Kita harus bikin yang pesan kue itu seneng.
Kalau kagak seneng, ntar kagak pesen kue di mari lagi.
Cendol manis dingin.
Masih nyaring aja suara lo.
Gua kan mesti nyari ongkos buat ke kampungnya si Tini.
Bagus dah kalau begitu.
Lo udah telepon laki lo belum?
Kan bolunya belum siap tadi.
Tapi kan sekarang udah mau siap.
Iya, bentar lagi, Mak.
Potati telepon sekarang aja.
biar saya yang meresin
Sin.
Si Yanti bener.
mbak baru ya tinggal disini
enggak udah lama kenapa
Biar bulunya si Yanti aja nerusin. Sini. Stop, stop, stop.
Stop, stop.

enggak biasanya diantarin
dianterin sama orang tuanya
Soalnya baru.
bukan ya kan
bukan ya kan
bukan ya kan
bukan ya kan
bukan ya kan
bukan ya kan
bukan ya kan
bukan ya kan
bukan ya kan
Bukan.
Bukan. Temen.
Bukan.
bukan ya kan
lagi.